Dinas Perhubungan DKI Jakarta akan menaikkan tarif parkir kendaraan di ibu kota.
Hal ini dilakukan untuk mengurangi pergerakan kendaraan pribadi dan kemacetan lalu lintas.
Rencana ini tertuang dalam revisi Peraturan Gubernur Provinsi DKI Jakarta Nomor 31 Tahun 2017.
Dalam revisi itu, pemerintah Provinsi DKI Jakarta bisa mengenakan tarif parkir tertinggi untuk kendaraan mobil.
Yaitu hingga Rp60.000 per jam.
Sementara itu untuk sepeda motor mencapai Rp18.000 per jam.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kasubag Tata Usaha UP Perparkiran Dishub DKI Jakarta Daniga Hutama menjelaskan,
Tarif tersebut rencananya akan dikenakan pada kendaraan mobil yang parkir di kawasan pengendalian parkir golongan A.
Atau jalan yang dilintasi angkutan umum massal.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta mengusulkan rencana tarif parkir kendaraan di wilayah Jakarta.
Usulan tertinggi bahkan mencapai Rp60.000 per jam.
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami peneliti Pusat Studi Perkotaan Nirwono Yoga.
Selamat siang Pak Yoga.
Tarif parkir hingga Rp60.000 untuk ruas jalan yang sudah dilalui transportasi umum. Apakah ini layak, Pak?
Sebenarnya ada tiga catatan kami.
Yang pertama ini masih berupa kajian.
Jadi masih jauh dari.
Dalam kajian ini tentu ada banyak pertimbangan.
Antara lain tadi kenaikan dari 5.000 kemudian sampai dengan 60.000 per jam perlu dikaji ulang.
Jadi dengan kondisi seperti ini kita memerlukan kondisi pertimbangan khusus, apalagi di tengah pandemi ini.
Kemudian yang kedua juga sebenarnya kalau dilihat dari angkanya memang kita masih di bawah angka 60 ribu bahkan ya.
Itu masih relatif murah dibandingkan dengan kota-kota di dunia kalau kita bicara soal parkirnya.
Tetapi kan ini ada catatan.
Bahwa untuk khusus Jakarta.
Sebenarnya yang disebut dengan kondisi koridor yang transportasi massalnya bisa diandalkan itu baru bisa dikatakan Sudirman Tamrin ya.
Di mana situ ada MRT dan bis Transjakarta yang bisa diandalkan.
Karena tujuan utamanya kan sebenarnya ada dua.
Satu, mendorong warga untuk beralih ke transportasi massal.
Di mana transportasi massalnya sudah terintegrasi dan dapat diandalkan.
Dan kedua pada akhirnya adalah pengendalian kualitas udara.
Supaya Jakarta keluar dari salah satu kota yang terburuk kualitas udaranya, Mas Reza.
Nah, dua hal ini yang menjadi pertimbangan untuk perlu dikaji ulang soal kenaikan tarif parkir tadi, Mas.
Pak, kalau dilihat nih berdasarkan pola perilaku masyarakat kita.
Apakah memang kenaikan tarif parkir ini justru bisa menekan lalu lintas kendaraan nih Pak?
Ya, ini hanya akan berhasil, Mas Reza.
Kalau koridor-koridor atau kondisi yang transportasi massalnya sudah bisa diandalkan.
Yang tadi saya katakan, kalau Sudirman Thamrin, warga Jakarta punya pilihan ya.
Dari Blok M sampai dengan Bundaran HI misalnya.
Di situ kan ada transportasi MRT.
Dan juga ada bis Transjakarta ya.
Yang sebenarnya juga di samping itu disediakan juga ada jalur sepeda ya.
Jadi warga masyarakat juga bisa menggunakan beragam alternatif untuk menuju ke tempat kerja maupun ke tempat tujuan di sepanjang Sudirman Thamrin ya.
Tetapi di luar itu, saya menilai masih banyak kondisinya belum memadai.
Bahkan belum bisa dikatakan tergantung kepada angkutan massal.
Dengan demikian bisa dipastikan di luar koridor itu masyarakat pasti akan cenderung tetap menggunakan kendaraan pribadi.
Baik itu motor maupun mobil ya.
Selama transportasi massalnya.
Belum bisa diandalkan masyarakat.
Nah, ini juga harusnya menjadi pertimbangan.
Dengan angka 60.000 ini juga untuk saat ini tentu angka yang masih mahal untuk warga masyarakat ya.
Apalagi kalau kita bicara dalam kondisi pandemi.
Dengan demikian, penetapan tarif 60.000 ini perlu kaji ulang.
Bahkan penerapannya pun dalam konteks ini seyogyanya setelah pasca pandemi.
Bukan pada saat pandemi tahun ini.
Bahkan mungkin kalau pandeminya masih tahun depan, Mas Reza.
Jadi ini yang perlu diinformasikan kepada masyarakat.
Pak Yoga, tadi Bapak sempat sebut bahwa angka
Rupiah ini dibandingkan dengan negara lain masih cukup murah begitu.
Tapi dibandingkan untuk masyarakat kita masih cukup mahal.
Nah, kira-kira range berapa nih seharusnya tarif parkir untuk kendaraan pribadi, Pak?
Jadi sebenarnya ada range ya.
Range yang akan diterapkan yaitu dari 5.000 sampai 60.000 per jam sebenarnya.
Nah, 5.000 sampai 60.000 ini sesuai dengan lokasinya ya.
Jadi kalau lokasinya umpamanya kalau di pinggiran kota dengan angkutan transportasi massalnya belum bisa diandalkan ya.
Pasti di angka paling rendah.
Tetapi semakin bagus kondisi lokasi angkutan umumnya, tentu angka itu semakin naik.
Nah, dalam konteks ini sebenarnya angka 60 ribu itu baru angka usulan ya.
Kalau kita bicara kondisi Jakarta, tentu yang paling pas untuk daerah-daerah seperti segitiga emas itu di angka mungkin sekitar 20 sampai 30 ribu dulu ya.
Dengan kondisi seperti sekarang.
Dan tujuannya sebenarnya adalah memaksa dalam tanda petik warga yang beraktivitas di segitiga emas tadi menggunakan angkutan umum.
Nah, ini sebenarnya.
Di samping itu juga ini Mas Reza, kita punya kebijakan lain ya.
Tidak hanya tarif sebenarnya.
Jadi jalan berbayar elektronik.
Kemudian yang kedua juga kembali usulan untuk penerapan ganjil genap ya.
Jadi penerapan tarif parkir yang tinggi ini sebenarnya juga diikuti dengan kebijakan-kebijakan lain.
Yang tujuan utamanya adalah mendorong orang beralih ke transportasi massal supaya kualitas udara kota Jakarta lebih baik.
Jadi garis besarnya itu sebenarnya yang harus diangkat, Mas Reza.
Iya, harus satu kesatuan gitu ya Pak.
Tadi ERP, ada juga.
tarif parkir begitu.
Tapi kalau kita masih ngomongin soal tarif parkir, Pak.
Dengan adanya wacana ini, apakah pengelola parkir swasta nih kira-kira boleh mainin tarif parkir nggak?
Dengan harga yang lebih tinggi atau justru lebih rendah nih Pak?
Ya sebenarnya tidak boleh ya.
Karena kan dalam Pergub 31 2017 sudah diatur angka yang paling tinggi umpamanya ya.
Dan tarif parkir ini kan berlaku untuk seluruh wilayah DKI.
Nah, tetapi dengan kondisi usulan seperti ini.
Saya berharap hanya fokus kepada daerah-daerah yang benar-benar transportasi.
Angkutan massalnya bisa diandalkan.
Sehingga warga tidak punya alasan untuk tidak menggunakan angkutan massal begitu ya.
Nah, ini yang harusnya didorong oleh Dinas Perhubungan bagaimana mengintegrasikan seluruh angkutan umum.
Nanti ada LRT, ada bis Transjakarta, kemudian ada MRT-nya.
Nah, kalau ini terwujud, tentu harapan orang beralih ke transportasi massal akan dapat berhasil.
Nah, dengan demikian, para pengelola gedung-gedung parkir terutama ini bisa menetapkan angka yang tentu sesuai dengan Pergub nomor 31 tahun 2017 tadi, Mas.
Persoalannya ada dua.
Satu adalah PR terbesar kita adalah parkir on street sebenarnya, Mas Reza. Ya.
Kemudian kedua, harapannya nanti adalah parkir-parkir ini beralih ke parkir off street.
Jadi gedung-gedung parkir yang kita harapkan di gedung perkantoran, pusat perbelanjaan ini, dan juga di dekat stasiun, terminal maupun halte, ini yang harusnya didorong.
Jadi kantong-kantong parkir yang mendorong orang dari rumah ke stasiun atau halte terdekat, parkir di situ, kemudian beralih ke transportasi massal.
Nah, ini sebenarnya yang harus didorong.
Dengan demikian, tarif parkir tadi bisa lebih fleksibel.
Jadi jangan terpaku ke angka 60-nya gitu.
Jadi ini yang harusnya dikaji ulang oleh teman-teman di Dishub.
Pak, ini kan salah satu tujuan untuk menaikkan tarif parkir adalah mengurangi jumlah kendaraan gitu ya.
Sedangkan Jakarta juga punya nih kebijakan yaitu ganjil genap.
Nah, apakah ini sebagai tanda bahwa kebijakan
Ganjil genap tidak sesuai di Jakarta, Pak?
Ya betul. Jadi kalau ganjil genap ya dalam FGD terakhir itu memang belum bisa diterapkan dalam kondisi pandemi.
Artinya selama pandemi bisa dipastikan kebijakan ganjil genap tidak diterapkan.
Kemudian yang kedua, ganjil genap ini kan bisa dikatakan belum berhasil ya Mas ya, Mas Riza ya.
Karena kita tahu pada saat pelaksanaan ganjil genap pun dalam evaluasi kami belum berhasil mendorong orang.
Beralih ke transportasi massal ya.
Banyak sekali trik-trik yang dilakukan sehingga ganjil genap tadi tidak berhasil.
Nah, kemudian salah satu upaya untuk mengurangi orang berkendaraan pribadi ke pusat kota itu tadi.
Ada alternatif tarif parkir, kemudian ada jalan berbayar elektronik ya.
Terus kemudian nanti ada kebijakan kebijakan pelanjutan yang tujuan akhirnya adalah membatasi penggunaan kendaraan pribadi masuk ke pusat kota.
Nah, ini hanya bisa terjadi tadi kalau di kawasan-kawasan tersebut didukung oleh transportasi massal.
Yang sudah bisa diandalkan ataupun juga terintegrasi.
Selain itu juga yang perlu dibicarakan adalah idealnya sekitar halte, kemudian terminal stasiun dilakukan peremajaan pemukiman. Ya.
Sehingga warga yang dekat stasiun, halte maupun terminal itu terbiasa untuk jalan kaki dalam jarak 500 meter ke stasiun terdekat.
Kemudian naik angkutan umum ke tempat kerja atau tempat tujuan.
Jadi idealnya seperti itu yang harusnya dilakukan oleh Pemprov.
Pak Yoga, kalau dilihat ini kan perilaku warga Jakarta ini mengandalkan gitu ya.
Kendaraan pribadi roda 2 dan juga roda 4 sebagai kebutuhan mereka sehari-hari.
Kira-kira warga Jakarta sudah siap belum Pak untuk mereka beralih ke transportasi umum?
Kalau itu dikatakan saya sekarang belum siap, Mas.
Apalagi di tengah pandemi ya. Terus terang dari evaluasi kami ya, pada saat pandemi ini justru orang atau warga sekitar Jakarta.
Tidak hanya Jakarta ya, tapi Jakarta dan sekitarnya, itu justru sekarang beralih ke angkutan pribadi.
Karena bagaimanapun juga ada dua faktor.
satu dalam penggunaan kendaraan pribadi
Dalam penggunaan angkutan transportasi massal.
Prokes belum dapat diterapkan secara ketat ya.
Sehingga banyak masyarakat memilih lebih aman ya menggunakan kendaraan pribadi.
Baik itu motor maupun mobil dalam beraktivitas ke pusat kota.
Nah, ini yang jadi catatan sebenarnya.
Kemudian yang kedua yang juga dalam konteks ini adalah.
Terus terang biaya naik angkutan umum dan kendaraan pribadi, apalagi motor, itu ternyata jauh lebih murah.
Jadi orang naik motor untuk bekerja dengan orang naik angkutan umum dalam kegiatan sehari-hari.
Ternyata lebih murah orang naik motor.
Nah, ini juga menjadi tantangan bagaimana penyatuan atau integrasi fisik dan sistem.
Umpamanya nih, Mas Reza bayar 3.500, tapi untuk satu kali perjalanan untuk menggunakan seluruh angkutan dalam satu tujuan.
Ini kan lebih murah.
Kalau sekarang kan tidak kan?
Ganti kendaraan bayar lagi.
Nah, ini yang membuat akhirnya apa?
Biaya transportasi massal ternyata lebih mahal kalau menggunakan kendaraan pribadi khususnya motor.
Nah, ini juga jadi tantangannya di situ, Mas Riza.
Oke, baik nih Pak Yoga.
Apakah tidak ada terobosan lain nih untuk mengurangi kendaraan di jalan selain menaikkan tarif parkir, Pak?
Ya, harusnya banyak yang bisa dilakukan ya.
Satu, ini kalau kita bicara dengan kondisi pandemi seperti sekarang, muncul budaya baru untuk work from home-nya. Ya.
Kalau ini work from home-nya dilakukan dengan baik, sebenarnya mobilitas warga kan berkurang jauh sebenarnya.
Idealnya kan seperti itu ya. Satu itu.
Kalau ini pun juga dilakukan berarti ada pengurangan signifikan lagi kemacetan di lalu lintas.
Jadi pemerintah jangan hanya terpaku kepada penaikan tarif, tapi juga punya alternatif alternatif kebijakan lainnya yang tentu mendorong orang beralih ke transportasi massal.
Dan pada ujungnya apa? Kemacetan lalu lintas berkurang dan kualitas udara kota Jakarta meningkat.
Jadi itu poin sebenarnya.
Baik, Pak Yoga, terima kasih banyak.
Kita tunggu nih, kira-kira alternatif lainnya apa untuk mengurangi kemacetan dan juga laju kendaraan di Jakarta.
Terima kasih, Pak Yoga.
Ya, terima kasih semua.